aduh keren tadi egy udah juara kelas kudanya apa tadi yang jadi juara
wow kelasnya dewasa a egy udah jadi joki sejak umur berapa
Dari kecil ya, sekarang umur?
Umur 10 tahun.
Latihannya seminggu berapa kali?
Setiap hari apa?
Setiap hari Minggu.
Pas libur sekolah ya.
Tapi belajar tetap nomor satu ya, Egi.
Oke, semangat Egi, tos dulu.
Meski digelar hampir setiap pekan, namun perlombaan ini selalu dipadati pengunjung.
Main jaran biasanya diselenggarakan oleh panitia daerah.
Namun dengan potensi prestasi sebagai cabang olahraga,
Pacuan kuda juga mendapat perhatian dari Pordasi NTB.
Kami berusaha bagaimana merubah paradigma dan kebiasaan ini dari mulai budaya dialihkan menjadi prestasi olahraga.
Puas menyaksikan pacuan kuda, sekarang kita jalan-jalan ke Desa Penyaring.
Banyaknya padang rumput dan juga lokasi persawahan di Pulau Sumbawa ini memungkinkan masyarakatnya untuk beternak.
seperti sapi kekacauan dan juga perusahaan

kedua kebawah ataupun kuda
Desa Penyaring Sumbawa Besar ini, masyarakatnya bisa menghasilkan nilai ekonomi lebih dari beternak.
Desa yang dikenal sebagai penghasil susu murni dari hewan ternak ini.
Mengolah susu sapi atau kerbau menjadi permen.
Permen ini biasanya menjadi buah tangan bagi wisatawan.
Sapi ternak di sini tidak dikandangkan, tetapi dilepas liarkan di padang rumput dan mencari makan sendiri.
Tujuannya agar susu yang dihasilkan oleh sapi ini lebih alami tanpa campuran bahan kimia.
Susu sapi biasanya diperah di pagi hari agar sapi tidak terpapar cuaca panas.
Karena bisa menyebabkan berkurangnya jumlah air susu yang dihasilkan.
Habis. Pak, ini udah ya, Pak ya? Makasih banyak, Pak.
Oke, ini dia susu sapinya sudah siap untuk kita buat permen susu.
Ibu Rohemi adalah salah satu pembuat permen susu di Desa Penyaring dan mengajak saya untuk melihat proses pembuatannya. Susunya 10 liter.
Untuk sekali proses pembuatan permen susu dibutuhkan 10 liter susu sapi segar dan 2 kg gula pasir.
Susu sapi murni dipanaskan dengan api sedang bersama gula pasir.
Selama kurang lebih 2 jam sambil terus diaduk agar tidak gosong.
Oke, supaya dia beku itu. Jika sudah cukup mengental, adonan bisa diangkat dan didinginkan untuk kemudian dikemas.
Nah, setelah tadi adonan permennya kita dinginkan selama kurang lebih 30 menit.
Jadinya seperti ini, sudah keras dan siap dikemas.
Tapi sebelumnya saya mau cobain dulu hasilnya gimana. Boleh ya, Bu?
Ini manisnya pas, nggak terlalu bikin enek gitu ya Bu ya.
Karena ini juga bahannya hanya susu dan juga gula aja.
Ide pembuatan permen susu ini bermula dari melimpahnya produksi susu sapi di desa ini.
Kemudian ibu-ibu PKK di sini mencampurkannya dengan gula dan menjadikannya permen.
Permen susu yang produksinya sudah berjalan sekitar 30 tahun ini.
Dijual di toko oleh-oleh khas Sumbawa.
Anita Mae, Pranedia, Sumbawa, NTB.